Biar Pak Ustadz RW percaya, silakan ikut.
Kum, awas ya, kamu jangan nyalain saklarnya.
Ya nggak mungkin lah, Mak.
Nggak mungkin. Bisa aja kamu temenan sama Aceng nyelakain saya.
Tidak begitu juga kali, Mak.
Pengalaman sebelum ke sini pernah bekerja di mana aja?
Banyak, Pak. Cucu tak pernah jualan sugar, pernah jadi pramuniaga di minimarket.
Terus cucu teh pernah jadi agen TKW.
Sebenarnya lowongan di sini itu nggak banyak.
Gajinya nggak besar.
Tapi tipsnya bagus kok.
Dapet tipsnya dari mana?
Dari pembeli dan dari para tamu.
Oh, kirain teh dari perusahaan.
Gaji pokoknya 1,5 juta. Bagaimana?
1,5 juta.
Kecil ya, Pak. Emangnya nggak bisa ditambahin?
Untuk saat ini segitu. Nanti kalau cucu sudah melewati masa percobaan, tentu ada pertimbangan dari kami.
Bisa nggak Pak dinaikin sedikit aja, Pak?
Tapi saya sangat berharap cucu bisa kerja di sini.
Iya, Pak. Cucu juga.
Tapi emangnya nggak bisa ya, Pak, dinaikin sedikit aja, Pak.
Cucu teh orangnya pekerja keras.
Kalau bapak nerima cucu, cucu mah jamin bapak gak akan nyesel.
Nggak bisa, cuy. Itu sudah kebijakan dari perusahaan.
Emangnya teh kapan cucu bisa mulai kerja?
Lebih cepat lebih baik.
Cuy, kamu jualan cilok di tempat ngabuburit ya?
Iya, Ce, setiap sore teh ketemu Kang Apip.
Makanya banyak yang suka.
Harus rajin, Ce, dikejar target.
Mesti nikah sehabis Lebaran haji.
Masih lama atuh cuy.
Lama teh bagi yang banyak duit, Ce.
Kalau kayak Encuy mah gak ada duit cepet.
Ya udah, kamu teh banyak-banyak berdoa.
Enggak juga kok, cuy.
Waktu saya nikah itu mas kawinnya uang sama
Perangkat alat sholat.
Sah kok cuy.
Mungkin kalau pakai emas teh sahnya lebih bagus ya, Ce.
Lebih bagus.
Lebih bagus bagaimana sih, cuy?
Sah mah ya sah aja.
Ya namanya juga kan mas kawin ya harus emas meureun nya, Ce.
Mungkin teh itu cuma istilah.
Kang Akum teh mau ngadain arisan nikah.
Kamu mendingan ikut aja.
Iya, Cek. Hatur nuhun, Cek.
Kalau dipikir-pikir, ada baiknya juga ya Ice nggak tinggal sama kita.
Lebih baik dia mah ngekos.
Jadinya bisa belajar mandiri.
Bisa belajar dewasa.
Biarin aja dia mah hilang atau kabur.
Gak ada yang nyariin ini.
Siapa tahu, Kang.
Ini mah jalan yang terbaik buat kita.
Neng, Icu teh anak kakak kamu.
Bukan anak kita.
Kalau anak kita sendiri mah dididik keras nggak apa-apa.
Ini dididik baik.
Baik aja bisa salah.
Gimana kalau dididik keras?
Udah, nanti sore Akang jemput.
Masih di atas, Pak Ustadz?
Kamu sudah tahu belum apa yang mesti dibeli?
Saya sudah telepon Kang Barnas.
Berhentilah percaya sama Barnas.
Barnas itu penipu.
Saya sudah sering kali kena tipu.
Sudah, jangan mengharap Pak RT saya.
Baik, Pak Ustadz.
Apa aja yang mesti dibeli?
Mas Suhanya masih di atas, Pak Ustadz.
Belum tahu kerusakannya apa.
Jadi belum tahu apa yang harus dibeli.
Pokoknya kalau sudah tahu, kamu langsung beli ya.
Baik, Pak Ustadz, baik.
Kalau di kampung ini nggak ada musola.
Gak akan ada yang ngurus puasa kita.
Gak ada yang akan urus bukaan kita.
Kita teh bukan Kang Aceng.
Bukan Kang Dadang.
Bukan Kang Akum.
Bukan pula Kang Idan.
Mereka mah takjilnya berlebih.
Duitnya juga banyak.
Kita bantuin apa yang bisa kita bantu.
Musola teh sudah banyak memberi kita manfaat.
Sekarang saatnya kita bermanfaat untuk musola.
Saya mau nyusul Tatang ah.
Saya mau bantu-bantu di musola.
Terima kasih ya, Bu Iin.
Maaf kalau mengganggu.
Oh, sama sekali nggak mengganggu, Pak.
Saya mau ngobrol sebentar sama Bu Yoyo.
Ada berita bagus untuk Bu Yoyo.
Kalau gitu silahkan duduk, Pak. Makasih, Bu.
Saya mau turun.
Nanti kalau suananya bilang saya tidak ada.
Saya sudah pulang ya.
Kok belum pada datang?
Oh, lagi pada di musola, Bu.
Lagi liatin Mas Suha benerin listrik.